Timnas Indonesia U20 saat ini sedang menjalani pelatihan untuk persiapan menuju Piala Asia U20 di Tashkent, Uzbekistan.
Dalam salah satu sesi latihan yang diunggah di YouTube PSSI, pelatih Shin Tae-yong mengajarkan teknik passing dan reaksi kepada para pemain.
Sintayong tampak begitu serius dan tegas dalam memberikan materi karena bakal menjadi modal penting bagi mereka di lapangan.
Dalam latihan itu, para pemain juga mendapatkan latihan penguatan otot kaki dan penguatan fisik.
Pada Piala Asia U20 2023, Indonesia tergabung di grup A bersama Uzbekistan, Irak, dan Suriah.
Piala Asia U20 2023 akan juga memperebutkan 4 tiket Piala Dunia U20.
Namun Indonesia sudah dipastikan lolos karena berstatus tuan rumah Piala Dunia U20.